Ya, keadaannya seperti ini.
Enggak kok, Bu. Ini tuh udah lebih dari cukup.
Kami berterima kasih banyak sama Ibu.
Iya, Bu, terima kasih.
Iko untuk Ibu.
Iko sebagai rasa terima kasih saya, Bu, atas semua kebaikan Ibu kepada kita.
Terima kasih, Bu.
Tidak, ibu sudah ikhlas menolong kalian tidur di sini.
Jadi kira-kira ke arah mana penelusuran ini akan dimulai?
Ke arah timur lah.
Karena anak-anak kita masuk ke Bengkulu lewat Lampung.
Jadi kita harus telusuri jalan-jalan di timur.
Hutan-hutan perbatasan Lampung dan juga Bengkulu.
Lama-lama aku makin suka sama kumis kau tuh.
Semakin menunjukkan kalau kau pintar.
Ini bajunya Putra Alam.
Kalau ini, apa ini punya anaknya Tolang juga?
Coba kau rasakan.
Apa yang kau cium?
Baju ini ada aroma minyak akar kuning.
Kalau mereka memakai minyak ini.
Kau benar. Aku juga merasakan hal yang sama.
Mereka semua memakai minyak akar kuning.
Itu artinya mereka semua sudah sampai di Bengkulu.
Tapi kenapa mereka memasuki hutan Seluma?

itu maksudnya mereka semua sedus sampai di bungkulu
jadi ini masuk akal lah
Ki Maung mengatakan.
Kalau mereka dikejar oleh penjahat dari Lampung.
Jadi sudah otomatis pasti mereka masuk ke Bengkulu.
Kenapa mereka harus memakai minyak akar kuning?
Sampai-sampai kita ini tidak bisa melacak mereka.
Kalau macam ini kayak mana kita menemukan mereka?

Bagaimana kalau sekarang kita telusuri jejak mereka?
Aku yakin mereka semua mengarah ke Seluma.
Aku.
Kalau begitu sebaiknya kita berpencar.
Biar aku yang ke Seluma, kalian pastikan dulu daerah sini.

Ya sudah, baik atuh Alang.
Aku dan juga Alim akan menyisir hutan ini.
Atualang segeralah pergi ke siluman.
kemana sekarang anak saya

Sampai sekarang saya tidak bisa mendeteksi keberadaan dia.
Astaga Sekar, di mana
saya juga heran gumara
Saya juga heran, Gumara.
Sudah berbagai sudut hutan di Bukit Barisan ini kita cari.

Bahkan kita sudah memasuki pinggiran hutan kayu lima.
Tapi kita belum menemukan mereka.
tapi kita belum menemukan mereka
Sebenarnya apa yang terjadi dengan mereka?
kemana sekar dan juga alina pergi
Ke mana Sekar dan juga Alina pergi?
Apa kita coba lagi telusuri?
Kita harus berhati-hati.
ternyata anak anak jakarta itu ilmunya sangat tinggi

Aku jadi ragu untuk memburu.
Kenapa? Kau takut?
Siapa yang tidak takut?
Kamu sudah lihat sendiri kan?
Siapa yang kalian maksud anak Jakarta itu, hah?
Aku curiga yang mereka maksud.
Anak Jakarta itu adalah Sekar dan Alina.
Jadi jangan minta yang macam-macam.
Permisi, Bu. Bu, permisi, Bu.
Kalian tidak jadi ke rumah Lumba ya?
Jadi kok, Bu.
Tapi Andung Baya malah meminta kami semua buat pulang.
lantas rencana kalian apa

tapi kalau sekarang
kita harus pulang ke jakarta besok
tapi kalau sekarang
Bu, sebenarnya.
tapi kalau sekarang
Buat pulang ke Jakarta besok.
Tapi kalau sekarang.
Kita nggak punya tempat buat menginap.
Kalau Ibu izinkan,
Boleh nggak malam ini kami semua nginep di sini, Bu?
Soalnya kalau tidur di luar,
Takutnya orang jahat itu datang lagi, Bu.
Oh, ya sudah tidak apa-apa.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih.
Makasih, Bu.
terima kasih bu
Ini bantal dan sarung untuk kalian tidur di luar.
Iya, Bu, terima kasih.
Bagi kalian yang perempuan.
Tidur sama ibu di dalam kamar ya.
Maklum ya, keadaannya seperti ini.
Enggak kok, Bu. Ini tuh udah lebih dari cukup.
Kami berterima kasih banyak sama Ibu.
Iya, Bu, terima kasih.
Iko untuk Ibu.
Iko sebagai rasa terima kasih saya, Bu.
Atas semua kebaikan ibu kepada kita.
Terima kasih, Bu.
Tidak, ibu sudah ikhlas menolong kalian tidur di sini.
Untuk besok kalian pulang ke Jakarta.
Iya, maaf ya, Bu. Terima kasih sekali lagi, Bu.
Ya sudah, simpan tenaga kalian.
Kalian kan besok mau pulang ke Jakarta.
Besok kami rencananya mau ke Kayu Lima dulu, Bu.
Kami mencari bis untuk ke kampung.
Karena kami berencana untuk mencari mobil teman kami, Risa.
Yang kami tinggal di hutan Lampung.
Ya.
Sudah, kalian istirahat saja dulu ya.
Bagi yang perempuan.
Tidur sama ibu di kamar.
siapa mereka sebenarnya owe
Satu mengatakan mereka ini ada hubungannya dengan Sekar dan Alina.
Saya akan menelisik keberadaan mereka.
Mereka mengarah ke Kayu Lima.
Kita buru mereka.
Sekarang kita bagi tugas.
Saya akan cegat mereka dari kiri dan Kimong dari kanan.
Saya hanya ingin bertanya.
Saya tidak punya maksud apa-apa.
Tadi kalian sempat membicarakan tentang anak Jakarta.
Kami tidak ada urusan apa-apa dengan kau.
Jangan layani dia.
Kami hanya sekedar bertanya.
Kami hanya ingin mencari tahu.
Gimana keberadaan anak Jakarta.
Yang kalian bicarakan tadi?
Karena anak perempuan saya.
Itu yang saya cari sebenarnya.
Kami memang mencari anak Jakarta.
Tapi yang kami cari bukan perempuan, melainkan laki-laki.
Siapa yang kalian maksud?
Untuk apa mencarinya?
Ini bukan urusan kalian.
Kami hanya menjalankan tugas dari orang tua anak laki-laki dari Jakarta itu.
Mereka hanya menjalankan tugas.
Kim Maung.
Karena telah mencampuri urusan kalian.